PSBB sudah mulai berlaku nih untuk Jakarta dan juga daerah sekitarnya.
Ada hal yang harus diperhatikan meskipun Anda menggunakan kendaraan pribadi.
Yang paling pertama, kita tetap loh harus stay at home.
Kecuali untuk membeli kebutuhan pokok, itu sudah ada dalam peraturan gubernur.
Yang kedua, aduh, saya hampir lupa nih.
Meskipun pakai mobil sendiri ya, harus tetap pakai masker.
Ini wajib hukumnya, kalau enggak nanti didenda deh.
Atau dapat belangko peringatan dari polisi yang kemudian merazia.
Selanjutnya, kalau di dalam mobil, jumlah penumpangnya juga harus dibatasi nih.
Penumpangnya pun duduk di belakang kayak gini.
Selanjutnya, kalau lagi parkir nih.
Kan pasti sekarang lagi banyak yang work from home.
Mobil terparkir lama.
Ada yang bilang tidak boleh angkat tuas rem.
Padahal tadi saya
Sedikit baca-baca dan juga browsing.
Teknisi bilang lebih baik tetap angkat tuas rem.
Karena tidak akan merusak komponen mesin kok.
Terus daripada ganjel pakai batu.
Atau masukin gigi satu gitu ya.
Lebih baik mobilnya tetap dalam keadaan posisi netral.
Kalau enggak nanti pas starter kita lupa.
Bahkan bisa membahayakan orang lain di sekitar mobil kita.
Terus karena terparkir lama,
Jangan lupa tekanan angin di ban.
Lebih baik ditambahkan sekitar 3,5 bar.
Karena kalau terlalu lama parkir kan itu berarti hanya menumpu di satu titik aja tuh.
Selama kita parkir juga ada proses menguai kan.
Atau mengurangnya angin di ban.
Nah, ada lagi yang harus diperhatikan.
Soal kebersihan dari mobil itu sendiri.
Harus dibersihkan secara berkala ya.
Wipernya pun habis dicuci jangan lupa diangkat.
Karena karetnya itu bisa merusak kaca kalau terlalu lama tidak digunakan.
Dan didisinfeksi secara rutin.
Paling nggak nih misalkan saya nanti sudah selesai belanja.
Turun dari mobil, disemprot deh sama air disinfektan.
Ataupun disinfektan yang Anda punya.
Kayak disemprot-semprot air gitu.
Di bagian dalam.
Dan juga setir mobil utamanya.
Nah, jangan lupa dikunci juga ya kalau udah parkir nanti.
Itu sih yang utama.
Karena kalau misalnya Anda tidak mematuhi peraturan seperti itu,
Meskipun hanya menggunakan mobil pribadi.
Ada denda yang bisa diberikan untuk Anda.
Yang pertama itu penjara.
Selama-lamanya 1 tahun.
Dan yang kedua,
Atau denda sebesar-besarnya 100 juta rupiah.
Jadi kita patuhi bersama.
Demi kesehatan kita dan juga kenyamanan.